Pembangunan Mass Rapid Transport System atau MRT mempengaruhi pendapatan pengusaha di sekitar proyek.
Dan pengaruh ini diakibatkan penutupan jalur di sepanjang proyek baik secara berkala maupun penutupan total.
Ia akan diterapkan selama 6 bulan ke depan.
Proses pembangunan MRT atau angkutan cepat terpadu terus berlanjut hingga tahap pembangunan stasiun Jalan Haji Nawi, Fatmawati, Jakarta Selatan.
Untuk mempercepat proses penyelesaian, kontraktor akan menutup sepanjang jalur Fatmawati mulai Sabtu kemarin.
Penutupan jalan ini justru dikeluhkan para pelaku usaha, terutama di sekitar area proyek.
Penurunan penjualan membuat pelaku usaha berharap agar proyek dan penutupan jalur tidak berlarut-larut.
Dan kita telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Mumtazah Chatradiningrat.
Selamat pagi Taza. Taza, sejauh ini bagaimana pantauan Anda setelah jalur Fatmawati ini ditutup?
Taza. Ya, selamat pagi Alfian dan juga Anissa. Memang di pagi hari ini hujan sudah turun dan biasanya pada saat hujan turun jumlah kendaraan terutamanya roda 4 meningkat begitu.
Karena banyak pengendara yang memilih untuk menggunakan kendaraan roda 4 untuk menghindari hujan.
Dan memang pada saat ini di kawasan Fatmawati sudah mulai terjadi kepadatan arus lalu lintas, terutamanya dari arah Lebak Bulus yang ingin menuju ke arah Panglima Polim, Alfian dan juga Anissa.
Terutamanya oleh kendaraan roda 4 dan juga kendaraan roda 2.
Dan bisa Anda lihat sendiri saat ini memang.
Dari arah Lebak Bulus yang menuju ke arah Panglima Polim dan juga sebaliknya memang cukup sama begitu penampakannya.
Di mana ada pembatas begitu yang di mana pada saat pengendara melalui ada pembatas ini di mana dijelaskan di situ tidak boleh kendaraan melalui kawasan ini jika tingginya dan juga lebarnya lebih dari 3 meter.
Memang ini juga menjadi petanda bagi para pengendara yang melalui kawasan ini bahwa memang lebar jalan sudah berkurang menjadi 3 meter saja.
Dan memang di sini berpotensi terjadi kepadatan arus lalu lintas karena selain adanya penutupan jalan ini atau pembatas pengurangan jumlah jalur seperti ini, memang juga kawasan sepanjang 200 meter ini yang saat ini telah dikurangi jalurnya, Alfian dan juga Anissa, cukup berkelok-kelok begitu.
Jadi memang ini berpotensi untuk menciptakan kepadatan arus lalu lintas begitu, terutamanya pada jam-jam macet antara pukul 6 pagi hari ini diperkirakan akan sudah mulai terjadi begitu hingga pukul 9 pagi hari nanti dan juga pada sore hari nanti.
Begitu pada saat para karyawan sudah mulai pulang bekerja begitu untuk menuju ke arah Lebak Bulus kembali.
Sehingga memang ini bisa Anda lihat sendiri saat ini, Anissa dan juga Alfian, ada sebuah truk yang mencoba untuk melalui, memang cukup pas begitu untuk melalui kawasan ini.
Dan memang ini dilakukan oleh pemerintah ataupun melalui Dinas Perhubungan untuk memastikan bahwa para pengendara yang melalui jalur ini memang kendaraan-kendaraan kecil saja.
Mengingat lebar jalan yang memang cukup kecil begitu, kurang dari 3 meter.
Dan juga memang dengan kondisi jalan yang berkelok-kelok memang cukup sulit untuk kendaraan besar seperti bus, apalagi yang lebih besar dari Metro Mini begitu, untuk melalui kawasan ini hingga nantinya.
Kalau mereka melalui kawasan ini biasanya akan terjadi kepadatan yang lebih parah lagi, terutamanya di atas jam 7 pagi hari nanti, Anissa, Alfian.
Ya, Taza, terkait penutupan jalan ini, ke manakah arus lalu lintas diarahkan ini sebagai alternatif warga yang biasanya melalui arus lalu lintas tersebut?
Dari arah Lebak Bulus untuk menuju ke Panglima Polim, Anissa, memang bisa diarahkan untuk menuju ke arah Pondok Indah, lalu masuk ke arah Jalan Haji Nawi Raya, lalu menuju ke arah Cipete.
Maksud saya radio dalam untuk meneruskan perjalanan ke arah Panglima Polim begitu.
Sedangkan untuk arah sebaliknya dari arah Panglima Polim menuju ke Fatmawati memang bisa melalui kawasan Dharma Wangsa menuju ke Abdul Majid.
Untuk kemudian melanjutkan perjalanan di Antasari, karena memang di kawasan ini di jalan sepanjang Rumah Sakit Fatmawati.
Ada dua kawasan yang memang tertutup.
Satu di kawasan ini dan satunya lagi memang ada kurang lebih 1 km dari titik di mana saya berada di stasiun yang nantinya akan dijadikan stasiun Haji Nawi ini begitu.
Dan memang bagi para pengendara saya lihat pada pagi hari ini di hari pertama bekerja pada minggu ini masih banyak yang saya rasa masih belum mengetahui atau mengantisipasi adanya jalur-jalur alternatif ini.
Dan juga adanya pengurangan jalur jalan pada pagi hari ini.
Karena ini adalah hari ketiga.
Dilaksanakannya penutupan jalan di ruas jalan Rumah Sakit Fatmawati ini.
Baik, terima kasih Mumtazah Chatradiningrat melaporkan langsung dari kawasan Fatmawati, Jakarta Selatan.